Pegolf Thailand Poom Saksansin keluar sebagai juara turnamen golf Indonesian Masters 2018.
Saksansin yang mencatat skor akhir 20 di bawah par mengalahkan bintang golf Swedia Henrik Stenson.
Serta ranking 2 dunia Justin Rose.
Turnamen Golf Indonesian Masters 2018 memasuki putaran terakhir hari Minggu.
Pegolf muda Thailand, Pom Saksansin yang sejak putaran kedua berada di puncak klasmen,
Berpeluang besar untuk memenangkan gelar.
Saksansin tampil prima dengan membukukan 4 di bawah par.
Hasil ini cukup menasbikan pria 25 tahun ini sebagai juara setelah mengantongi total 20 di bawah par.
Menyusul di peringkat kedua rekan senegara Saksansin, Jazz Janewattananond yang mengumpulkan 17 di bawah par.
Sementara pegolf Swedia Henrik Stenson harus puas di peringkat keempat dengan 14 di bawah par.
Hasil ini masih lebih baik daripada sang juara bertahan.
Sekaligus ranking 2 dunia Justin Rose.
Pegolf Inggris itu menduduki peringkat ke-17 dengan 6 di bawah par.
Ini merupakan raihan gelar kedua Saksansin di turnamen golf Indonesian Masters.
Setelah kemenangan pertama pada 2016 lalu.
Selain mendapatkan trofi juara, Saksansin berhak mendapat hadiah uang senilai 135 ribu dolar Amerika.
Atau sekitar 1,5 miliar rupiah yang diserahkan oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Sementara itu pegolf nomor 1 Indonesia Dani Masrin mengumpulkan skor 10 di atas par.
Dan hanya mampu menduduki peringkat ke-64 pada turnamen ini.
Edi Dwi Rianto, Jakarta.